Merayakan ulang tahun ke-20.
Kota Tangerang mengadakan serangkaian acara yang digelar di Taman Elektrik Kota Tangerang pada Sabtu malam.
Beragam hiburan mulai dari tarian daerah, pertunjukan barongsai,
Hingga penampilan musisi Indonesia turut menyemarakan hari jadi Kota Tangerang.
Salah satu acara tahunan yang digelar adalah Tangerang Ngebesan.
Yang mempertemukan 100 pasangan pengantin.
Memang ini kita agendakan sebagai acara rutin tahunan.
Sekaligus bagaimana kita membantu masyarakat kita yang kurang mampu.
Yang memang belum memiliki surat nikah.
Dan difasilitasi oleh Pengadilan Agama Negeri Kota Tangerang.
Untuk itu makanya kegiatan rangkaian ulang tahun kota ini begitu banyak acaranya.
Dan mudah-mudahan ini juga menggiatkan UMKM yang ada di sekitar Kota Tangerang. Belum lama.
Tak hanya dapat menikmati acara ragam hiburan.
Pengunjung juga dapat mencicipi beragam kuliner menarik.
Bersama Persatuan Hotel Restoran Indonesia Kota Tangerang.
Serta UMKM binaan pemerintah kota.
Sejumlah hidangan kuliner restoran dan hotel disuguhkan dengan harga kaki lima.
Untuk acara kuliner sendiri, ya kita bekerja sama dengan PHRI.
Nanti di mana pada saat pelaksanaan Culinary Night.
PHRI ini akan mendirikan 21 stand.
Akan menampilkan rasa hotel bintang 5.
Dan spesial untuk kuliner Red Hood Kota Tangerang.
Sesuai dengan usia Kota Tangerang yang tahun ini menginjak ke 27 tahun.
Ulang tahun ke-27 ini juga disambut dengan antusiasme warga Kota Tangerang.
Warga juga berharap di tahun 2020 akan banyak kemajuan bagi Kota Tangerang.
Ya, semoga banjir yang di wilayah Tangerang cepat teratasi.
Dan harapannya semoga ekonomi masyarakat Tangerang itu tumbuh.
Sekarang kan lagi ini apa virus corona, semoga cepat inilah pulih.
Semoga juga terhindar dari virus-virus corona.
Harapan saya Kota Tangerang agar lebih baik lagi.
Tidak macet, tidak ada banjir.
Masyarakatnya agar lebih baik, jangan buang sampah sembarangan.
Melalui perayaan ulang tahun ke-27 diharapkan.
Akan semakin banyak prestasi yang ditorehkan Kota Tangerang di tahun 2022.
Baik dari segi pariwisata dan budaya hingga kemajuan ekonomi.